Selanjutnya, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi akan menyusun rancangan keputusan Presiden tentang cuti bersama pegawai ASN tahun 2000.
Penetapan jumlah hari libur nasional dan libur cuti bersama tahun 2024 menjadi rujukan.
Ini mohon maaf, merujuk pada keputusan Presiden nomor 200.
Tahun 1967 tentang hari libur.
Sebagaimana terakhir kali diubah dengan keputusan Presiden nomor 3 tahun 19.
Tentang perubahan atas keputusan Presiden nomor 251 tahun 1967 tentang hari-hari libur.
Untuk aturan terkait pelaksanaan libur dan cuti bersama pada sektor swasta akan diatur lebih lanjut.
Oleh Ibu Menteri Tenaga Kerja.
Kemudian untuk aparatur sipil negara akan diatur lebih lanjut oleh Bapak Menteri Reformasi, Menteri PAN, RB, Reformasi dan Birokrasi.
Demikian penjelasan singkat dari saya.
Saya kira sudah tidak ada pertanyaan karena semua sudah jelas.
Selamat siang Pak Menteri.
Perkenalkan, saya Wilda dari wartawan Detikcom.
Pak, apakah pemilu dan pilkada masuk pada tanggal merah nasional?
Itu aja sih, Pak.
Itu Pak Menpan RB itu yang menjawab.
Silakan Pak Menpan.
Baik, terima kasih.
Ini kan diperkirakan tanggal 14 Februari.
Dipastikan akan ada pilpres.
Nanti akan diatur dengan Kepres tersendiri, Pilpres dan Pileg.
Kita juga mengantisipasi jika nanti Pilpres ada dua putaran, berarti dimungkinkan akan ada dua tambahan libur.
Jadi selain Pilpres dan Pileg, kemungkinan jika dua ada second round, maka nanti kita akan buat perpres kepres tersendiri terkait dengan Pilpres.
baik terima kasih
Di luar yang tadi ya.
Berarti tadi kan 10.
Kalau nanti ditambah 2, berarti nanti jadi 12 totalnya 29 hari.
Jadi termasuk yang sangat panjang libur tahun di tahun 2000.
Sekian, terima kasih.
Izin Ibu Menaker, saya Amir Faisal dari IDN Times.
Ibu, terkait sektor swasta ini nanti penyesuaiannya seperti apa ya Bu ya?
Ini nanti diserahkan sepenuhnya kepada perusahaan atau bagaimana?
tadi berita terkait
Tadi kan disebutkan sebagai acuan dan panduan ya untuk yang apa namanya libur dan cuti bersama ini.
Tapi nanti teknisnya seperti apa. Terima kasih.
Ya, sebenarnya cuti bersama ini sudah berlaku sekian tahun yang lalu.
Dan ketentuannya sama dengan ketentuan yang lama bahwa cuti bersama ini sifatnya adalah fakultatif.
Berdasarkan kesepakatan antara pengusaha dan pekerja.
Dan yang ketentuan yang lama adalah cuti bersama ini mengambil hak cuti tahunan yang dimiliki oleh pekerja.
Itu sudah, saya kira sudah berjalan sekian tahun.
Demikian. Satu lagi terakhir.
Silakan, siapa? Ini Pak, yang di depan ini.
Izin Pak, saya Dova dari Bloomberg Technoz.
Mau menanyakan tadi kan ada perubahan nomenklatur ya Pak dari Isa Al-Masih menjadi Yesus.
Itu mungkin bisa dijelaskan Pak landasan atau kenapa itu ada perubahan.
Terima kasih, Pak.
Ya, ini usulan dari umat Kristen dan Katolik agar nama nomenklatur itu justru memang dirubah ke yang mereka yakini.
Sebagai bagian dari yang mereka yakini bahwa itu adalah kelahiran Yesus Kristus, wafatnya Yesus Kristus.
Dan kenaikan.
Memang dari usulan mereka.
Dan kita perjuangkan, alhamdulillah bisa diterima.
Baik, saya kira cukup. Sekali lagi terima kasih teman-teman media. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.